Tengah malam hingga dini hari adalah saat kebanyakan orang beristirahat setelah beraktivitas seharian.
Namun, hal berbeda bisa dijumpai di Pasar Kue Subuh Blok 5 Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Seorang pedagang kue, Daniel misalnya, mulai berjualan pukul 7 malam hingga pukul 6 pagi setiap hari.
Tak tanggung-tanggung orang dari berbagai daerah di Jakarta rela menembus gelap dan sepinya malam.
Demi mendapatkan kue dengan harga murah tetapi tetap enak.
Dari Pulau Seribu. Jauh dong? Jauh.
Dari Muara Angke ke pulau saya 3 jam.
Terus kenapa milih beli kue di sini?
Saya kalau belanja 7 juta, 6 juta di Maspur, di luar sana.
Buat apa, Bu?
Saya akan membuktikan harga kue di sini memang murah.
Dengan uang Rp10.000.
Kira-kira dapat berapa banyak kue ya?
Halo Mas, saya mau belanja ini berapaan?
Ini mau deh yang bervariasi.
Terus ini mau pepe sagu satu.
Ini risol ya?
Mayones 2 ribuan.
2 ribuan sama, oh, pai buah.
Pai buahnya karena saya suka mau dua deh.
Jadi berapaan, Mas?
Ribu, dapat bonus nggak, Mas?
Dapat bonus 2.
Tinggal ambil saja.
Wah, dapat bonus ya ini.
Ribu rupiah.
Wah, ternyata memang benar.
Dengan uang Rp10.000 saya dapat kue sebanyak ini.
Dapat bonus juga.
Jika Anda ingin membeli kue di sini setelah 10 Februari 2020.
Jangan sampai salah tempat.
Pasar kue subuh.
Yang semula terletak di Blok 5 Pasar Senen.
Akan direlokasi ke Gedung Pasar Senen Jaya 1 dan 2.
Anda juga bisa berbelanja aneka kue saat subuh.
Di area halaman Blok M Square, Jakarta Selatan.
Para penjual mulai berjualan pukul 2 dini hari hingga pukul 7 pagi.
Para pedagang kue subuh Blok M Square biasanya membuat kue sendiri.
Dan saling menitipkan dagangan kepada pedagang lain untuk dijual.
Harga risoles, dadar gulung, dan putri ayu misalnya Rp1.000.
Pai susu dan pai coklat Rp1.500.
Monika Konado, Andri Kurniawan Saputra, Jakarta.